Di tengah kasus pembunuhan yang menjerat suaminya sebagai tersangka,
Istri pelaku Arif mengajukan permohonan pembatalan pesta pernikahan ke pengelola gedung.
Keluarga menyebut istri Arif kaget mengetahui suaminya menjadi tersangka kasus pembunuhan.
Keluarga mengaku tidak banyak mengetahui latar belakang dari Arief.
Karena selama ini tersangka tinggal jauh dari istrinya di Tangerang.
Lista, ya, suami istri. Cuman Lista ini sebagai korban lagi. Setelah ini.
Arif itu sudah berapa lama, Pak, singgah di Palembang ini, Pak? Kalau kita boleh tahu, Pak.
Terjadinya penangkapan Arif ini baru 3 hari.
Dia tinggal di belakang. Itulah info yang.
Kalau Arif ini warga Tangerang. Tangerang. Yang kita tahu.
Itu. Selebihnya memang kita tidak banyak tahu menyangkut masalah info.
Kalau secara ini atas nama Lista itu memang korban.

Palembang ini mau ngapai dia, Pak? Ya, dia kan.